Menpora Zainuddin Amali di Peninsula Hotel Manado pada Rabu 24 November 2019.
Melakukan sosialisasi DBON atau Desain Besar Olahraga Nasional.
Sulawesi Utara menjadi salah satu tempat sosialisasi DBON.
Karena dianggap memiliki potensi besar, baik olahraga pendidikan maupun olahraga prestasi.
DBON atau Desain Besar Olahraga Nasional.
Diawali oleh Presiden Jokowi pada peringatan Haornas ke-37 tahun 2021.
Kemudian lahirlah Perpres nomor 86 tahun 2021 tentang DBON.
Isi DBON ini adalah mereview total tentang ekosistem pembinaan olahraga nasional.
Rabu 24 November 2020.
Menpora Zainuddin Amali bersama Wagub Stephen Kandouw dan Rektor Unima Dica Adolfian Katuk.
Dan disaksikan oleh masyarakat olahraga Sulawesi Utara di Peninsula Hotel.
DBON atau Desain Besar Olahraga Nasional.
Menurut Menpora ini diawali oleh Presiden Jokowi pada Haornas ke-37 tahun 2020.
Kemudian lahirlah Perpres 86 tentang DBON.
Pada intinya adalah DBON ini mereview total ekosistem pembinaan olahraga nasional.
Dalam Perpres 86 tahun 2021.
Tentang DBON dijelaskan tugas-tugas pemerintah daerah tentang implementasi DBON.
Yang mencakup hulu urusan kebugaran masyarakat sampai hilirnya, yakni prestasi.
Sulawesi Utara menjadi salah satu tempat sosialisasi DBON.
Karena dianggap memiliki potensi besar baik olahraga pendidikan.
Olahraga rekreasi, olahraga prestasi, industri olahraga, dan wisata olahraga.
Desain besar olahraga nasional ini mencakup hulu urusan kebugaran masyarakat.
Sampai hilirnya adalah prestasi.
Jadi kalau selama ini olahraga kita belum terdesain dengan baik.
Maka Bapak Presiden Pak Joko Widodo memerintahkan kepada saya.
Untuk mereview total tentang ekosistem pembinaan olahraga nasional.
Roadmap olahraga yang dicadangkan oleh Bapak Menteri. Juga.
Bersambut dengan upaya ikhtiar kita.
Menciptakan masyarakat yang beriman.
Masyarakat yang SDM pendidikannya mantap.
Finishingnya bagus.
Tambah lagi dengan adanya desain besar olahraga nasional.
Ini tentu saja memperjelas rambu-rambu.
Tahapan-tahapan roadmap bagaimana.
Kita mencapai arah tujuan itu. Untuk itu sekali lagi.
Di akhir konvers DBON ini.
Menpora meminta dukungan semua pihak supaya Perpres 86 tentang DBON.
Bisa terrealisasi merata sampai ke tingkat masyarakat.
Dan tentu ini sekaligus menjadi kekuatan baru.
Buat kita untuk membangun SDM, membangun kebugaran masyarakat.
Dan sekaligus menuju prestasi olahraga yang semakin bagus.